Saudara Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengatakan
Hingga hari ketiga Idul Fitri tak ada sinyal rekonsiliasi.
Antara Presiden Joko Widodo dan Megawati Soekarno Putri.
Pertemuan antara Jokowi dan Mega pasca pecah kongsi di Pilpres lalu.
Tampak kian jauh dari realisasi.
Momen Lebaran yang digadang bisa menjadi pertemuan keduanya.
Memilih sambut para tamu di kediamannya.
Sementara Jokowi memilih open house di Istana Negara.
Menurut Hasto, Jokowi harus bertemu dengan kader partai.
Di tataran anak ranting terlebih dahulu.
Sebelum bertemu dengan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Kasih Ibu Megawati, Bapak Presiden.
Dalam konteks terkait dengan Pak Jokowi.
Banyak anak ranting yang justru mengatakan.
Biar bertemu dengan anak ranting dulu.
Karena mereka juga menjadi benteng bagi Ibu Megawati Soekarno Putri.
Ini bukan persoalan karena PDI Perjuangannya.
Tetapi lebih karena bagaimana pemilu dua ribu
Khususnya Pilpres yang didambakan menjadi legasi dari Presiden Jokowi.
Tapi ternyata justru merupakan puncak ya dari abuse of power dari presiden.